Satu-satunya pihak yang digugat atau menjadi termohon istilahnya ya.
Dalam sengketa pemilu tentu kami harus mempersiapkan segala sesuatunya.
Satu-satunya pihak yang jadi termohon atau tergugat adalah KPU Pusat.
Dan kemudian satu-satunya objek gugatan adalah
Hari ini hari Ahad tanggal 24 Maret tahun 2022.
Sebagaimana monitoring atau pemantauan kami sampai dengan jam saya bicara ini.
Ada dua perkara untuk perselisihan hasil pemilu presiden.
Kemudian yang kedua ada 259 perkara untuk perselisihan hasil pemilu DPR dan DPRD.
Ada 12 perkara untuk pemilu DPD.
Kalau 12 ditambah 2 itu berarti 14 ya. 14.
Ditambah 259 itu berarti berapa?
Nah, kalau dibanding dengan pemilu 2019 yang lalu.
Yang mendaftarkan perkara itu ada 340 perkara.
Cuman saya belum tahu apakah data yang saya baca per jam ini itu.
Sudah final atau masih ada pengadministrasian dari MK yang belum diunggah ke websitenya MK.
Tapi setidaknya yang saya sampaikan adalah yang mutakhir yang saya baca sebelum saya bicara di sini.
Nah, kami tentu saja sebagai satu-satunya pihak yang digugat atau menjadi termohon istilahnya ya.
Dalam sengketa pemilu tentu kami harus mempersiapkan segala sesuatunya.
Satu-satunya pihak yang jadi termohon atau tergugat adalah KPU Pusat.
Dan kemudian satu-satunya objek gugatan adalah SKKPU atau keputusan KPU nomor 360 tahun 2020.
Tanggal 20 Maret 2024 kemarin.
Tentang penetapan hasil pemilu secara nasional.
Hari ini hari Ahad tanggal 24 Maret 2024.
Malam ini KPU mengumpulkan KPU provinsi dan KPU kabupaten.
Seluruh Indonesia untuk mempersiapkan persidangan-persidangan dalam sengketa hasil pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Kami juga sudah menyiapkan sejumlah advokat yang nanti akan menjadi kuasa hukum KPU dalam persidangan-persidangan di Mahkamah Konstitusi.
Dan dalam rangkanya ketika kami mengumpulkan, membuat rapat kerja dengan KPU provinsi dan kabupaten kota.
Nanti juga sambil mengidentifikasi daerah mana.
Misalkan di provinsi mana, kabupaten mana.
Dan kemudian untuk jenis pemilu yang mana.
Supaya kemudian setelah rakor ini nanti.
Teman-teman KPU provinsi, kabupaten kota bisa menyiapkan masalahnya apa.
Kemudian yang kedua, alat buktinya yang harus dipersiapkan apa.
Dan kemudian membuat catatan kronologis.
Mulai dari kegiatan penyediaan logistik.
Pemungutan suara di TPS masing-masing.
Kemudian rekapitulasi berjenjang di tingkat kecamatan, kabupaten, kota, sampai tingkat provinsi.
Ini kita lakukan dalam rangka untuk mengantisipasi.
Atau mempersiapkan nanti kalau sudah dimulai persidangan.
Apa namanya, sengketa hasil pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Pak. Hari ini salinan gugatannya sudah diterima.
Kami kan baru membaca dari website atau.
Mahkamah Konstitusi kan mengupdate ya, atau memutakhirkan data tentang ada berapa perkara.
Kemudian perkara nomor berapa.
Itu nanti kan baru mendaftar.
Nah, setelah mendaftar nanti Mahkamah Konstitusi.
Nanti silakan teman-teman bisa memeriksa hukum acara di Mahkamah Konstitusi ya.
Nanti Mahkamah Konstitusi akan memeriksa dokumen-dokumen tersebut.
Atau permohonan-permohonan tersebut apakah layak untuk disidangkan atau tidak.
Nanti yang tidak layak, kemudian Mahkamah Konstitusi akan membuat putusan namanya dismissal.
Dan juga nanti dari situ akan ketahuan perkara apa saja atau perkara mana saja yang.
Apa namanya, dilanjutkan dengan register.
Jadi kan nanti yang tidak memenuhi syarat kan tidak diregister oleh MK.
Dan kemudian yang memenuhi syarat secara formil akan diregister oleh MK.
Dan perkara-perkara yang diteruskan itu diteruskan dalam persidangan hanya perkara yang diregister oleh Mahkamah Konstitusi.
Nah, sekarang kita belum sampai pada level.
Perkara mana yang diregister oleh Mahkamah Konstitusi.
Jadi kita belum tahu pastinya nanti finalnya ya berapa perkara yang akan dilanjutkan dengan pemeriksaan.
Dan ketika pemeriksaan itu nanti perkara di register juga Mahkamah Konstitusi akan memeriksa.
Apakah layak atau tidak untuk lanjut dalam pemeriksaan pembuktian.
Jadi yang tidak layak kemudian masuk kategori dismissal dan tidak dilanjutkan.
Dan nanti kemudian mana-mana perkara yang akan dilanjutkan nanti setelah dalam persidangan-persidangan.
Seingat saya di pemilu 2029 kemarin, perkara yang didaftarkan itu ada 340 perkara.
Kemudian perkara yang lanjut kepada pemeriksaan pembuktian itu ada 122 perkara.
Dari berapa tadi? Pemilu presiden ada 2 perkara, DPD ada.

Di provinsi ada 259, total 273 perkara.
Itu kita belum tahu perkara mana saja nanti yang diregister oleh Mahkamah Konstitusi.
Dan KPU akan berkirim surat kepada Mahkamah Konstitusi untuk memohon konfirmasi.
Apakah ada perkara, maksudnya ada perkara itu yang diregister gitu ya.
Kemudian kalau ada perkara, perkara mana saja yang kemudian diregister dan dilanjutkan dengan persidangan.
Sehingga kemudian fix bagi kami mempersiapkan daerah-daerah yang ada perkara yang diregister oleh Mahkamah Konstitusi.
Dan bagi daerah, baik provinsi maupun kabupaten kota,
Untuk berbagai macam, terutama pemilu ini ya, pemilu DPRD provinsi dan kabupaten kota.
Kalau tidak ada perkara yang diregister.
Maka nanti kami akan mengirimkan surat kepada KPU provinsi dan kabupaten kota.
Untuk dapat melanjutkan tahapan berikutnya, yaitu penetapan perolehan kursi.
Dan penetapan calon terpilih.
Tapi kalau sekarang kan belum bisa, karena kita belum mengetahui perkara mana saja yang diregister.
Oleh Mahkamah Konstitusi untuk menjadi perkara yang disidangkan dalam perselisihan hasil pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Pak, untuk kuasa hukumnya itu siapa, Pak?
Nanti ya, belum kita tentukan pastinya.
Tapi kita menyiapkan mengantisipasi untuk berbagai macam jenis pemilu, sengketa pemilu.
Ada pemilu presiden, ada pemilu DPR.
DPRD dan pemilu DPD.
Yang jelas berdasarkan pengalaman kemarin.
Itu yang kita gunakan pembagiannya untuk pemilu DPR dan DPRD adalah partai.
Maksud saya nanti ada tim yang menangani partai apa.
Karena partai itu kan akan sengketanya kan ada pemilu DPR RI, pemilu DPR di provinsi, pemilu DPR di kabupaten kota.
Jadi pembagiannya lebih memudahkan kalau klasternya atau pembagiannya adalah pembagian per partai.
Mas, ini kan ada puluhan komisioner baru yang terpilih yang dilantik hari ini.
Sementara yang mengetahui persis dinamika kemarin kan komisioner sebelumnya.
Kalau kita periksa dari 37 KPU kabupaten kota dan 1 KPU provinsi ini.
Boleh dikatakan di semua KPU ada incumbent atau ada anggota yang periode kemarin.
Entah dua, entah satu, entah tiga itu ada.
Sehingga memori kelembagaan juga.
Demikian juga dengan sekretariat KPU-nya masih tetap.
Sehingga memori pelaksanaan pemilu.
Dalam arti mulai dari pemungutan suara sampai rekapitulasi, dokumen-dokumennya ada.
Dan kalaupun misalkan ada KPU kabupaten yang sama sekali tidak ada yang incumbent.
Itu kalau saya periksa, kalau kita periksa di antara anggota itu ada yang semula PPK misalkan.
Panitia pemilihan kecamatan atau panitia pemilihan distrik di Papua misalkan.
Ada juga yang berasal dari Bawaslu Kabupaten.
Sehingga tahulah dinamika kepemiluan di daerahnya masing-masing.